Memeriahkan Natal, umat Katolik Gereja Santa Maria Tulungagung membuat pohon dan goa Natal dari ribuan botol bekas air mineral.
Selain biayanya murah, kreasi unik ini juga untuk mengurangi limbah botol plastik.
Menjelang perayaan Natal, jemaat Gereja Katolik Santa Maria Tulung Agung memeriahkan Natal dengan membuat pohon dan goa Natal dari botol bekas air mineral.
Untuk membuat pohon Natal setinggi 4 meter dan goa Natal setinggi 3 meter, beserta aksesorisnya, dibutuhkan 1.200 botol bekas dengan berbagai macam ukuran.
Botol-botol ini pun merupakan sumbangan jemaat gereja dan dari pengepul barang rongsokan.
Selanjutnya berbagai ukuran botol yang sudah dipilih dirangkai menjadi pohon Natal dan goa Natal.
Dalam mengerjakan pohon buah Natal ini dibutuhkan waktu selama 10 hari.
Natal ini akan dipasang di dalam gereja sebagai hiasan utama dalam merayakan Natal.
Habis berapa botol, Pak, semua?
Untuk pohon Natal dan buah Natalnya sekitar 900.
Nanti yang untuk hiasannya jadi total keseluruhan 1.200.
Pohon dan gua Natal ini baru pertama kali dibuat untuk menghiasi gereja Gereja Katolik Santa Maria Tulungagung.
Sekalian biayanya murah, juga untuk mengurangi limbah botol plastik.
Salah satu kepeduliannya kita terhadap
Akhirnya kami memutuskan untuk mempergunakan membuat pohon Natal dan juga apalagi namanya ini.
Meski terbuat dari botol bekas, namun pohon dan goa Natal ini nampak unik dan menarik.
Apalagi ditambah berbagai aksesoris dan hiasan lampu warna-warni.
Fadli Rahmawan, Tulungagung.